Korban baik yang meninggal dunia ataupun yang selamat, posisinya ada di mana? Untuk korban meninggal dunia langsung dilarikan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, sedangkan korban yang mengalami luka-luka dilarikan ke rumah sakit terdekat seperti ke Rumah Sakit Melia atau rumah sakit lainnya. Oke. Reinhard. Baik, saat ini sudah ada pihak dari aparat kepolisian yang ada di sana.
Apa yang tengah dilakukan oleh
dari pantauan anda di sana atau dari hasil
Dari pantauan Anda di sana atau dari hasil penglihatan Anda di sana ya,
Apakah ada kronologis kejadian yang mungkin disampaikan dari saksi mata di sekitar lokasi?
Seperti apa sebenarnya kejadian awal dari kecelakaan ini?
Menurut saksi yang berada di lokasi kejadian,
Posisi jalan Transyogi menuju Cibubur, dari Cibubur menuju Cileungsi.
Kondisi jalan padat.
Sedangkan setelah tiba di turunan.
Terdapat pertigaan lampu merah yang kendaraan-kendaraan tersebut mencoba berhenti dikarenakan lampu merah.
Dan dihantam oleh truk dari belakang dalam kondisi jalanan menurun.
Ada kabar bahwa truk mengalami remblong, apakah dari penyelidikan awal di sana benar demikian?
Sampai saat ini pihak kepolisian belum memastikan awal.
Mula kejadian truk ini remblong atau seperti hilang kendali atau seperti apa.
Sampai saat ini dugaan sementara masih terdapat remblong.
Oke, jadi dugaan sementara ya truk mengalami remblong.
Korban yang selamat totalnya ada berapa dan seperti apa kondisinya?
Yang kami dapat di lapangan menurut saksi.
Ada 5 korban yang luka-luka dilarikan ke rumah sakit.
Oke, dan sekarang situasi di lokasi ini bagaimana, Efrizal?
Karena ini kan jalan yang cukup padat ya dan kabarnya juga menimbulkan kemacetan.
Persisnya seperti apa kondisi lalu lintas di sana?
Untuk kondisi lalu lintas dari arah Cibubur menuju Cileungsi.
Jalan sangat padat di dua sisi.
Untuk dari Cibubur menuju Cileungsi.
Dan Cileungsi menuju ke Cibubur.
Banyak warga yang menonton dan pengendara yang berhenti untuk melihat kejadian tersebut, Renat.
Oke, ada arahan dari kepolisian atau skenario lalu lintas sementara saat ini sebagai alternatif?
Sampai saat ini tidak ada pengaluan.
Pengalihan arus untuk pihak kepolisian.
Mengatur lalu lintas dan meminta pada warga yang berada di lokasi kejadian.
Untuk.
Keluar dari lokasi kejadian, Reinhardt.
Oke, jadi banyak warga menonton dan menyebabkan juga ini terjadi kemacetan yang cukup panjang di alternatif Cibubur.
Sampai dengan ke tol Jagorawi.
Ini saya lihat di belakang Anda masih ada truk yang diduga kemudian menabrak.
Apakah ini masih diselidiki atau masih ada olah TKP dari polisi atau bagaimana?
Sampai saat ini menurut pihak kepolisian.
Untuk truk.
Yang masih berada di lokasi kejadian.
Diduga masih membawa bahan bakar dan masih berkoordinasi dengan pihak Pertamina untuk mengeluarkan bahan bakar tersebut, Reinhardt.
Oke, baik. Dan posisi sopir ini seperti apa sebenarnya, Efrizal?
Untuk sopir sendiri sudah diamankan pihak kepolisian, Renhat.
Oke, jadi sopir selamat dan diamankan pihak kepolisian.
Apakah proses pengeluaran bahan bakar ini juga akan dilakukan saat ini juga, malam hari ini juga oleh pihak Pertamina?
Pihak kepolisian masih melakukan koordinasi dengan pihak Pertamina yang sudah datang di lokasi, Reinhardt.
Oke, baik. Jadi sekali lagi terakhir Efrizal, bagi korban selamat saat ini dirawat di beberapa rumah sakit di sekitar lokasi.
Dan itu masih dilakukan sampai dengan sekarang.
Jadi kalau kemudian ada keluarga yang ingin datang, ini apakah ada yang datang ke sana atau memang langsung ke rumah sakit?
Untuk korban bisa langsung datang ke lokasi dan menanyakan pada pihak kepolisian atau langsung ke rumah sakit terdekat yang berada di Jalan Transyogi ini, Reinhard.
Oke, baik. Terima kasih, kita akan tunggu informasi terbaru dari Anda, Efrizal, terkait dengan kecelakaan yang terjadi di Jalan Alternatif Cibubur.
Terima kasih F Rizal, jurnalis Transmedia.